Dahlan Iskan, terdakwa kasus korupsi pelepasan aset PT Panca Wirausaha.
Membacakan nota keberatannya di depan majelis hakim.
Dahlan tak kuasa menahan tangis saat ia menceritakan pengorbanannya untuk PT PWU.
Kuasa hukum Dahlan, Yusril Ihza Mahendra, menolak semua dakwaan dan menyatakan batal demi hukum.
Dalam sidang ini juga dihadiri beberapa tokoh nasional seperti Abraham Samad, mantan Ketua KPK.
Effendi Gozali dan juga Faisal Basri.
Selasa pagi pukul 10, sidang pembacaan eksepsi dilaksanakan di Ruang Cakra, Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Surabaya.
Dahlan membacakan sendiri nota keberatannya.
Dahlan sempat menangis ketika membacakan pengorbanan yang ia lakukan.
Untuk membangkitkan PT Pancawira Usaha yang sempat jatuh.
Yang mulia, semua itu tadi tidak penting bagi saya.
Yang penting adalah jangan bikin masyarakat bingung. Jangan bikin
Masyarakat apatis, jangan.
Akhirnya lebih percaya kepada unsur nasib-nasiban daripada percaya kepada hukum.
Kuasa hukum Dahlan Yusril Iza Mahendra menolak semua tuntutan majelis hakim.
Yang menyatakan Dahlan merugikan negara dan memperkaya diri sendiri atau golongan.
Karena itu kalau terjadi kerugian sebenarnya.
Kalaupun itu dianggap pidana, itu tidak pidana umum.
Bukan tindak pidana korupsi yang menjadi kewenangan dari Pengadilan Tipikor Surabaya.
Kemudian juga kita melihat bahwa dakwaan ini tidak begitu jelas karena disusun secara alternatif begitu.
Jadi ada dakwaan primer, dakwaan sekunder, dan mengandung ketidakjelasan.
Dukungan untuk Dahlan Iskan terus bergulir.
Pada persidangan sebelumnya, mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Mahfud MD dan pelopor mobil listrik Ricky Alsen.
Datang sebagai dukungan untuk Dahlan.
Kini pada agenda sidang pembacaan nota keberatan Dahlan Iskan.
Beberapa tokoh nasional turut hadir.
Seperti mantan pimpinan KPK Abraham Samad, pakar ekonomi Faisal Basri,
Dan pakar komunikasi Effendi Ghazali.
Mereka berharap agar hukum Indonesia dapat ditegakkan berdasarkan fakta.
Sidang dilanjutkan pada 20 Desember mendatang dengan agenda jawaban jaksa penuntut umum.